Sementara itu, sesosok jasad pria ditemukan warga mengapung di sebuah lokasi pemancingan dam karet Sungai Brantas, Desa Sudimoro, Jombang.
Korban yang diduga warga Desa Sugihwaras ini sebelumnya dilaporkan keluarganya menghilang selama satu pekan.
Beginilah proses evakuasi jasad Bangun Sutrisno, pria warga desa Sugihwaras Mengaluh, Jombang, yang ditemukan tewas mengapung di dam karet Sungai Brantas.
Desa Sudimoro, Kecamatan Mengaluh, Jombang, Kamis siang.
Jenazah korban pertama kali ditemukan pemancing dalam kondisi sudah bengkak dan membusuk.
Dengan peralatan seadanya, akhirnya jenazah berhasil dievakuasi ke tepi sungai meski membutuhkan waktu cukup lama.
Korban diduga tewas karena tenggelam akibat terseret derasnya aliran sungai saat sedang memancing satu minggu lalu.
Setelah berhasil dibawa ke tepi sungai, jasad korban kemudian dibawa ke kamar mayat RSUD Jombang untuk dilakukan otopsi.